Kita awali informasi dari berita kebakaran.
Ratusan kios pasar tradisional Legi di Kota Blitar Selasa petang terbakar hebat.
Besarnya api membuat pemadaman menjadi sulit hingga berjam-jam lamanya.
Meski berbahaya, namun sejumlah pedagang tetap nekat mengevakuasi barang dagangannya di tengah kobaran api. Hingga Selasa malam, kobaran api di tengah komplek Pasar Legi Kota Blitar.
Dijinakan. Sempitnya lorong gedung pasar serta kencangnya angin membuat upaya pemadaman menjadi sulit. Bahkan ledakan.
Ledakan yang diduga berasal dari kompor gas di dalam kios penjual makanan membuat api bertambah besar. Ratusan pedagang dibantu polisi dan TNI terus berupaya memadamkan api. Meski berbahaya, ratusan pedagang yang panik tetap nekat mengevakuasi barang dagangan mereka yang masih bisa diselamatkan.
Sudah berkobar, saya pulang ambil-ambil kunci ini, terus ponakan-ponakan sama adik-adik ke pasar membantu ini, bantu mengeluarkan dagangan-dagangan ini. Menurut Kepala Pasar, kobaran api pertama kali diketahui sekitar pukul 4.30 sore. Api diduga berasal dari korsleting listrik, salah satu kios penjual makanan dan pakaian. Itu lantai bawah. Jadi los pakai los untuk jajanan maupun aksesoris pakaian di bawah itu. Meski tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini, namun ratusan pedagang dipastikan merugi miliaran rupiah. Pemerintah Kota Blitar
Rencananya akan menginventarisir kerugian dan akan memberi bantuan keringanan agar para pedagang dapat berjualan kembali.